Sejumlah petinggi Partai Golkar termasuk Setia Novanto.
Mendatangi kediaman Presiden ketiga Republik Indonesia B.J. Habibie.
Di Patra Kuningan, Jakarta Selatan.
Dalam pertemuan tersebut mereka membahas situasi politik.
Yang tengah berkembang di dalam Partai Golkar.
Khususnya terkait kasus Setia Novanto.
Sejumlah petinggi Partai Golkar Senin sore tadi.
Mendatangi kediaman Presiden ketiga Republik Indonesia B.J. Habibie.
Di Patra Kuningan, Jakarta Selatan.
Di antaranya adalah Ketua Umum Partai Golkar Setia Novanto.
Sekjen Partai Idrus Marham.
Ketua Harian Nurdin Halid.
Serta Wakil Ketua Dewan Kehormatan DPP Partai Golkar Akbar Tanjung.
Dalam kunjungan ini petinggi Partai Golkar berdiskusi.
Tentang situasi akhir partai.
Khususnya terkait kasus dugaan korupsi yang menimpa Setia Novanto.
Kasus yang menimpa Setia Novanto dinilai tidak mempengaruhi.
Situasi partai yang saat ini ramai dibicarakan.
Pihak elit partai juga masih menghargai dan mengikuti.
Proses hukum yang tengah dilakukan KPK.
Setnov mengatakan pihaknya belum berencana melakukan langkah hukum tersebut.
Dan mengenai langkah-langkah hukum, tentu masalah hukum ini saya tetap menjalankan bagaimana secara serius untuk menangani kedewanan dan juga tugas-tugas partai selain tugas-tugas negara. Dan masalah pra-peradilan saya tetap ini kita dengan sabar.
Saya belum ada niat untuk langsung kepada proses pra-peradilan.
Yang kedua, melaporkan tentang perkembangan partai.
Dan Pak Habibie merespon dengan sangat baik.
Beliau menekankan pertama.
Beliau sangat menjunjung tinggi dan menghargai proses demokrasi.
yang terdiri dari partai golkar
Yang melahirkan Pak Setya Novanto sebagai Ketua Umum Partai Golkar.
Oleh karena itu meminta kepada seluruh kader partai.
Jangan ada yang berpendapat.
Kemudian jangan ada yang berpendapat.
Yang tidak menguntungkan daripada produktivitas partai.